Pemirsa, Presiden Joko Widodo tidak mempermasalahkan penggunaan pengawas dari warga negara asing.
Untuk proyek pembangunan Ibu Kota Nusantara Kalimantan Timur.
Penggunaan pengawas asing tersebut untuk menjaga kualitas barang yang telah dihasilkan.
Pernyataan itu disampaikan Presiden saat meninjau langsung harga pangan di Pasar Menteng, Pulo, Jakarta pada Kamis siang.
Jokowi menegaskan usulan WNA di proyek calon ibu kota negara itu bukan mandor, namun hanya pengawas.
Jokowi menilai tidak ada yang salah menggunakan pengawas dari luar negeri untuk memastikan kualitas dari hasil proyek.
Jumlah pengawas WNA pun hanya sedikit.
Mandor sama pengawas. Ya memang sudah diusulkan dalam rapat. Ya kalau hanya satu dua untuk urusan kualitas barang nanti yang dihasilkan.
Nanti kalau jelek, gimana kualitasnya?
Tapi kalau hanya satu dua yang bisa mengarahkan, yang bisa mengontrol, mengawasi sehingga kualitasnya menjadi kualitas yang baik. Kenapa?